Pantai Nipah di Kabupaten Lombok Utara lebih dikenal sebagai kawasan pembakaran ikan laut.
Namun siapa sangka beberapa dekade lalu daerah ini menyimpan tradisi perusakan ekosistem.
Pengunjung bisa mendapatkan edukasi konservasi penyu sembari menikmati keindahan ekosistem pantai yang telah dirawat dan dijaga ini.
Selamat datang di Pantai Nipah, Lombok Utara.
Nah, ini udah kelihatan nih vacation vacation holiday ya, Pak ya.
Tapi kita bukan hanya sekedar vacation, ada edukasinya.
Ya, ini kita bisa belajar tentang konservasi penyu yang dikelola langsung oleh nelayan.
Sekitar dengan garis bibir pantai sekitar 1 km.
Bener, healing tapi juga dapat edukasi.
Sembari menikmati pemandangan indah Pantai Nipah, para nelayan pun memberikan edukasi konservasi.
Di Pantai Nipah itu yang pernah kami kelola di kolam penangkaran itu ada 3 jenis.
Yang pertama, penyu lekang, penyu sisik,
Rata-rata di sini yang paling banyak tuh penyu hijau yang berkeliaran.
Karena di sini itu ada dua hal yang mereka cari.
Pertama, sarang untuk bertelur.
Yang kedua, Padang Lamun.
Padang lamun itu tempat mereka mencari makan.
Jadi itu yang bikin penyu hijau lebih dominan yang ada di sini daripada penyu-penyu yang lain.
Tak berselang lama kita pun bisa mulai menikmati pemandangan indah di bawah laut.
Kita saksikan wanita big size masuk ke laut.
Nggak usah pakai snorkel.
nih nanti kita akan lihat
Pakai masker.
Tapi ya gitu.
Napasnya.
nanti kita akan lihat
nanti kita akan lihat

Di sini kita
Kita bisa melihat transplantasi.
Terumbu karang dan bisa.
Bertemu dengan penyu yang
Kesempatan melepas.
Tukik, termasuk komunitas dan institusi yang melaksanakan.
Melaksanakan acara lapang bersama. Ini.
Yang pertama kali saya lakukan melepas penyu di alam.
Mudah-mudahan apa yang saya pegang ini selamat, nggak dimakan predator.
Dan yang terpenting, keseimbangan ekosistem pun terjaga dari kerjasama berbagai pihak. Wida Subianto, Lombok Utara.